Bak adegan dalam film laga,
Jajaran kepolisian sektor Jenggawah Jember ini.
Terpaksa menumpang mobil box agar
Aksi penggerebekan arena judi sabung ayam.
Di Desa Jatisari tidak bocor.
Benar saja, saat tiba
Di lokasi, para penjudi langsung
Panik melarikan diri, bahkan.
Meninggalkan ayam aduan mereka.
Selain 4 penjudi bisa ditangkap,
Petugas juga mengamankan 9 ekor ayam.
Jago dan uang tunai Rp250.000.
Yang ditinggal kabur pemiliknya di arena judi.
Kejadian tersebut dilakukan pada saat.
Kita sedang melaksanakan.
Sebelumnya warga itu.
Merasa resah di sekitar TKP.
Kepada kita tentang kegiatan tersebut.